Dan saatnya kita pantau bagaimana suasana terkini di Italia.
Kita sudah terhubung dengan warga negara Indonesia di Trieste, Italia.
Ada Pratama Yogi, kita akan sapa.
Halo, selamat pagi. Assalamualaikum, Mas Yogi. Halo, Assalamualaikum Mas Yogi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam waktu Italia, Mbak.
Iya, maaf mengganggu waktu tidurnya, Mas Yogi.
Mas Yogi bisa diceritakan nih Mas dengan adanya status lockdown di sana.
Yang sudah mulai dicabut di beberapa kota.
Bagaimana situasi saat ini khususnya di tempat Anda berada saat ini?
Oke Mas, jadi di Trieste emang di Italia sendiri per hari ini.
Ini hari pertama dicabutnya lockdown.
Setelah 55 hari kita lockdown sejak tanggal 10 Maret.
Dan emang ini udah ditunggu-tunggu oleh semua warga Italia.
Ya, karena hampir 2 bulan lebih kita ada di rumah.
Tapi sekarang ini kita berada di fase kedua.
Yang namanya hidup bersama virus atau coexistence bersama virus.
Jadi secara pelan dan bertahap.
Kita mulai boleh keluar dari rumah secara bebas misalnya.
Untuk berolahraga dalam radius tertentu dari rumah.
Meskipun masih harus pakai masker dan memperlakukan social distancing.
Cuma mungkin di provinsi saya atau di kota saya di Trieste.
Karena jumlah kasus perharinya cukup kecil.
Maka di sini ada peraturan khusus dari pemerintah misalnya.
Untuk keluar rumah itu udah nggak ada pembatasan radius.
Kalau misalnya di tempat lain minimal.
100 atau 500 meter dari rumah maksimal. Di sini udah bebas keluar, yang jelas masih pakai masker atau social distancing.
Misalnya juga beberapa bar atau restoran udah boleh buka khusus untuk pesan antar.
Dan juga udah beberapa industri misalnya udah mulai dibuka sejak per hari.
Kayak gitu sih, Mas.
Tapi dengan adanya status lockdown yang dicabut di beberapa kota.
Apakah beberapa kegiatan internasional seperti pusat mode juga akan
Segera aktif di sana juga, apa, kegiatan-kegiatan olahraga di sana bagaimana, Mas?
Setahu saya mulai tanggal 4 Mei ini adalah salah satu industri yang diprioritaskan untuk dibuka ya.
Untuk olahraga sendiri, beberapa jenis olahraga misalnya volley.
Itu tidak boleh lagi dilakukan tahun ini.
Tapi untuk sepak bola masih dalam diskusi.
Cuma yang paling penting sebenarnya atmosfer sekarang di luar itu udah beda.
Kalau misalnya pada saat lockdown itu.
Atmosfernya kayak kita ada dalam suasana perang.
Sekarang mungkin lebih optimis dan lebih bahagia.
Jadi lebih banyak orang interaksi warga di jalanan.
Lebih banyak orang yang berkumpul atau beraktivitas di luar mulai dari hari ini.
Seperti itu sih, Mas.
Ini kan terkait dengan apa ya, bulan puasa ya.
Kira-kira bagaimana suasana di sana?
Karena sebagai umat muslim pasti menjadi minoritas.
Suasananya berbeda atau bagaimana?
Bisa digambarkan nggak, Mas Yogi?
Iya, mungkin karena saya udah 4 tahun di sini ya, Mas.
Jadi udah Mas dan Mbak.
Jadi udah mulai terbiasa dengan suasana Ramadan yang memang beda sama Indonesia.
Cuma kalau misalnya di tempat kerja saya di lab.
Hampir semua orang itu ngerti kalau kita sedang puasa.
Jadi toleransi beragama itu dari mereka sudah sangat bagus gitu.
Buat kita yang menjalankan ibadah puasa.
Cuma tahun ini karena kita berada dalam situasi lockdown.
Jadi mungkin puasanya justru lebih mudah.
Karena pertama sekarang musim sepi.
Jadi waktu puasa enggak sepanjang tahun-tahun sebelumnya.
Kemudian distraksi misalnya dari orang-orang yang makan atau minum di jalanan.
Kita nggak begitu banyak karena so far kan emang.
Hampir sebagian besar waktu kita habiskan di rumah.
Godaannya nggak ada ya?
Godaannya nggak ada, benar banget.
Tapi ngumpul-ngumpul dengan WNI lain nggak di sana, Mas Yogi, di Ramadan ini?
Mungkin buka bareng atau sahur.
Ya, karena lockdown udah mulai dilonggarkan ya.
Nah, sayangnya Mas, meskipun lockdown udah dicabut per hari ini,
Tapi kegiatan berkumpul yang komunal istilahnya.
Misalnya di rumah teman itu masih nggak boleh dilakukan.
Jadi misalnya biasanya kalau tahun-tahun kemarin.
Kita terutama yang mahasiswa Indonesia kadang kan ngumpul buat buka puasa.
Atau buat buka puasa bareng.
Jadi ya paling banter kita buka puasa bareng tapi via Skype atau secara virtual.
Sama teman-teman Indonesia di Italia.
Wow.
Tapi dipastikan tidak akan pulang kampung ya pas Lebaran nanti.
Cuma biasanya kan kalau misalnya Lebaran.
Kita misal sering Lebaran di kedutaan di Roma.
Tapi tahun ini kelihatannya sih nggak bakal bisa dilakuin.
Jadi mungkin lebarannya sendiri-sendiri di rumah masing-masing.
Oke, terima kasih Mas Pratama Yogi dari kota Trieste di Italia.
Sudah ngobrol soal bagaimana sih.